Kok lo malah jadi emosian kayak gini sih?
Ya lo kenapa sih, Ran?
Jangan apa-apa tuh pakai emosi.
Ya lo berdua gak liat apa?
Jijik banget gayanya.
Bikin gue kesel kan, pengen gue tampol tau gak?
Yaudah kalau gitu gue cabut duluan deh.
Yaudah lu duluan aja.
Nanti gue bareng sama pangeran.
Udah, sampai besok ya.
Kenapa lo kasih ke gua?
Kan gue sama Atta udah sepakat honornya untuk lo.
Lo baik-baik aja kan?
Gue sebagai sahabat bangga banget liatnya.
Udah ada yang nganterin.
Tadi si Rizky nyamperin lu ada apaan?
Cuman belum sempat gue jawab.
Rizky udah tahu gue mau dianterin siapa.
Iya, gue belum jawab.
Soalnya kan gue belum jelasin hubungan kita berdua sama dia.
Si Rizky sama Pangeran hampir berantem ya tadi.
Pasti gara-gara Putri.
Tahu juga sih pastinya kayak gimana.
Kusut banget sih mereka berdua.
Ya udah sih, kita nggak usah ikutan bahas kayak gitu.
Ntar yang ada nih ya.
Kita berdua malah sensian.
Gue udah sensi duluan.
Kok jadi marah sih lu?
Ya jelas gue marah lah.
Orang lo tadi main senyum-senyum terus sama si kenalannya Gio.
Giliran gue tanya siapa, lo bilang main tuduh-tuduh.
Jelas gue marah lah.
Ngeselin tau gak?
Tuh kan, lu cemburu banget kan?
Kok malah makin marah sih?
Yaudah, yaudah, iya, gue jelasin.
Tadi itu namanya Dinda.
Kenalannya si Gio tuh.
Dia tuh udah nolongin si Gio pas tadi HP-nya si Gio mau dijambret.
Udah puas, masih cemburu juga.
Cemburu banget sih kalau gue manggung.
Kaget gitu ngeliat gue banyak yang ngeliatin cewek-cewek.
Terus banyak kenalin.
Terus akhirnya gue selingkuh dari lu.
Mikirnya kejauhan nih.
Citra, Citra, gue tuh gak mungkin kayak gitu lah, Cit.
Percaya sama gue.
Gue tuh beneran sayang sama lo.
Jangan cemberut-cemberut lagi.
Si kulkas juga aneh banget.
Dia buru-buru mau pulang terus ngambil fee dia.
Apa buru-buru mau ketemu sama usus goreng?
Kontrakan sebelah udah diisi.
Ya ampun, Ibu.
Udah sini aku aja yang nyapu.
Suara cempreng itu.
Gue kayak kenal suara cempreng itu.
Udah biarin ibu aja, Put.
Ih, udah aku aja deh.
Ibu nanti tuh kecapean.
Ibu kan udah beres-beres dari tadi.
Jadi selesainya cepet kan?
Ya udah aku nyapu, ibu.
Bu.

iya udah disini
iya udah disini

Gue kan tinggal di sebelah.
Terus pas gue lagi jalan pulang.
Kok ini udah keisi?
Terus pas gue mendekat.
Gue denger ada suara cempreng-cempreng.
Yang nggak enak banget ya.
Itu suara lo.
Lo tinggal di sebelah rumah.
Lo kenapa sih usus goreng?
Salah sendiri lo jadi orang cuek.
Gak perhatian sama gue.
Lo gak tau kan selama ini gue tinggal di sebelah.
Di rumahnya Pak Regar.
Sumpah ini mimpi buruk tau gak sih?
Mimpi indah lah.
Lu deketan sama gue dan kita sekarang tetanggaan.
Kenapa sih lo selalu aja bikin gara-gara?
Gue tuh naik.
Put, udah jangan marah-marah.
Tuh usus goreng, dengerin kata ibu.
Gak usah marah-marah.
Ibu apa kabar, Bu?
Lebay banget sumpah.
Aku kangen banget sama ibu.
Kita udah bertahun-tahun gak ketemu, Bu.
Ini ibu gue.
Aduh.
Ibu apa kabar? Ibu sehat kan? Baik-baik aja kan?
Iya, Ibu baik-baik aja. Kamu apa kabar?
Alhamdulillah sehat, Bu. Aku jadi penyanyi sekarang.
Gak usah lebay.
Apa sih? Lo gak usah cemburu deh, usus goreng.
Bu, aku kangen banget sama masakan ibu.
Sama sayur-sayuran yang kayak salad-salad kearifan lokal itulah.
Gak usah bawa-bawa masakan deh.
Ibu mendingan masuk deh, Bu.
Ini kan udah malam, ibu harus tidur.
Tapi aku mau dong masakan ibu ya.
Apa sih usus goreng?
gak ada masakan sama ibu
Ntar dimasakin ya, Bu.
Kok lo gitu sih, kan gue belum kelar ngomong sama ibu.
Kenapa lo jealous ya?
Fix, lo cemburu karena ibu lebih sayang sama gue sebagai anaknya.
Lo harus jauh-jauh dari gue dan ibu gue.
Ikutin kata gue yang gue udah pernah bilang sama lo, kita pura-pura gak kenal.
Ya lo jangan anggap lo kenal gue lagi.
Begitu juga sebaliknya.
Karena gue

Gue dapet masalah lagi gara-gara lo.
Gue kan udah tau semua masalah lo.
Emang ada masalah baru lagi yang gue gak tahu?
Kecuali ada ya.
Lo ada masalah lagi, usus goreng?
Gue tuh udah capek.
Ditekan terus sama papanya Mel.
Dan gue gak mau tambah ditekan sama papa lo.
Jadi gue mohon sekali lagi sama lo.
Jauhin gue dan jauhin ibu gue.
Usus goreng, emang bokap gue kenapa?
Lo ada masalah apa cerita sama gue?
Usus goreng, jawab dulu pertanyaan gue.
Eh, Citra, Citra, Citra, tunggu Citra.
Kok lo bete terus sih dari tadi?
Jangan jutek terus dong.
Secara kan sekarang lo udah ngeband lagi.
Terus apa yang lo takutin, Cit?
Lo tau kan?
Kalau Ben tuh banyak banget fansnya.
Ada yang fans fanatik bahkan mau ngikutin lo ke mana-mana.
Terus apa hubungannya sama kita? Apa?
Gue juga bisa jaga sikap kok.
Mungkin lo boleh jaga sikap sekarang.
Dan mau buat apa aja buat lo.
Lo pasti bakal luluh kan?
Kok lo mikirnya kejauhan sih, Cit?
Terus gue harus gimana, Cit?
Dan kalau sekarang lo gak punya cara.
Buat ngilangin insecure gue terhadap lo.
Mending lu jaga jarak dari gue.
Gue beneran serius gak tahu apa-apa.
Gue gak ngerti harus kayak gimana lagi, Cit.